Sejak gempa menggoncang Pulau Lombok, denyut nadi ekonomi masyarakatnya pun melemah, tak terkecuali sektor pariwisata.
Dan sejumlah lokasi wisata tak hanya ditinggalkan oleh wisatawan namun juga oleh pelaku usaha.
Pandanan ini biasanya ramai oleh warga lokal dan juga wisatawan yang datang, terutamanya di akhir pekan.
Namun sejak gempa terjadi akhir Juli yang lalu, Pantai Pandanan ditinggalkan tidak hanya oleh wisatawan, namun juga oleh para pelaku usaha yang mengungsi.
Pada bulan Juni hingga September seharusnya Pulau Lombok ini mengalami high season atau puncak kunjungan wisatawan.
Puluhan hotel, restoran, dan toko yang berada di sepanjang Jalan Raya Senggigi hingga kini masih tutup.
Beberapa yang berusaha melanjutkan bisnis kesulitan untuk menarik perhatian wisatawan.
Kondisi bangunan yang retak menimbulkan keresahan di benak pengunjungnya akan keamanan dan keselamatan mereka.
Mayoritas pengunjung hotel saat ini adalah para relawan dan donatur.
Benar-benar diskon. Cuman karena bencana ini lagi, ya memang belum ada. Belum ada.
Belum ada yang ini, belum ada tamu sama sekali.
Menurunnya jumlah wisatawan menjadi dilema tersendiri bagi
Pengelola hotel.
Walaupun bisnis lesu, mereka berkomitmen untuk tidak memutus hubungan kerja para karyawan.
Dari segi pembiayaan memang pasti sangat-sangat berpengaruh karena penghasilan ya itu jauh menurun.
Jadi yang kita lakukan adalah karena kebetulan ya untuk di hotel kami ini sendiri dari awal tahun kemarin.
Okupansi sangat bagus dan banyak teman-teman karyawan itu yang tidak sempat.
Mengambil cuti atau pada saat libur mereka harus masuk.
Jadi sekaranglah saatnya kami lakukan itu.
Di tengah ketidakpastian ancaman gempa, hotel melakukan stop selling atau penghentian penjualan.
Stop selling itu mereka tidak mempromosikan menjual secara online besar-besaran sebagaimana pada saat dia normal.
Itu yang kami istilahkan dengan stop selling, tidak menjual tapi menerima.
Dalam artian kalau nanti ada.
Tamu yang datang dia harus menerima keterbatasan yang kami lakukan karena memang ada pembenahan sedikit.
Selain hotel dan restoran, sektor lain pun turut terkena dampak negatif bencana gempa.
Pertanian orang itu beras.
Akhirnya dia harusnya tiap hari pendapatannya untuk restoran, untuk hotel belum.
Sayur, belum ikan dan lain-lain itu berdampak semua.
Belum travel agent dia kan harus bayar pegawai.
Hotel. Jadi dampaknya luar biasa, sehingga kalau kita hitung potensi kerugian itu luar biasa besarnya.
Adapun mulai Senin, pemilik usaha mulai meminta staf mereka untuk datang bekerja dan membantu proses pemulihan.
Gili Trawangan bahkan sudah menerima kedatangan tamu.
Namun sayangnya mereka tidak menyeberang dari Pulau Lombok.
Hal ini membuat pemilik kapal di Teluk Kodek turut mengeluh.
Kalau di musim puncak seperti ini di Agustus ini kita jalan untuk seharinya bisa 10 kali per satu boat.
Bisa 15 kali per satu bot, saking ramenya tamu. Tapi sekarang sehari pun kita nggak jalan.
Para pelaku usaha di sektor wisata berharap usaha mereka akan kembali stabil di bulan September.
sambil melakukan perbaikan para pemilik usaha juga berharap usaha mereka akan kembali stabil di bulan september

sambil melakukan perbaikan para pemilik usaha juga berharap usaha mereka akan kembali stabil di bulan september
Gempa, Kementerian Keuangan dan BUMN akan memberikan kelonggaran pembayaran kredit hingga 2 bulan ke depan.
Mumtazah Catra Diningrat, Lombok.